Kalau gue nggak ada di luar.
Aduh, ini gimana dong?
Gimana gue cara keluar dari sini?
Ya, Rena mau ikut dorong juga.
Baik, No. Aku sebenarnya mau ngomong berdua sama kamu bisa?
Aku udah sempat ke kantor, tapi aku nggak dibolehin ketemu sama kamu.
Tadi jam berapa?
Tumben gak ada yang ngasih tahu. Biasanya orang kantor suka ngabarin kalau ada tamu.
Kenapa pembicaraan ini tiba-tiba jadi serius ya? Ada yang aneh.
Sienna, tante tinggal dulu ya. Mau ke dalam ya, no? Ngobrol aja.
Jadi ada apa?
Gue harus masuk ke dalam kamar Sienna. Siapa tahu ada uang cash. Karena gue butuh buat makan.
Saya cuma.
Mau ngecek aja ada orang atau enggak.
Mbak Sienna belum pulang, Mbak.
Ya udah kalau gitu saya tunggu aja deh.
Saya permisi dulu ya, Mbak.
Sekarang waktu yang pas buat gue masuk ke dalam.

Untung Elsa udah pergi.
Ih, Mbak Sienna kan takut.
Kalau misalnya Mbak Elsa macem-macem.
Mending pintu kamar Mbak Sienna.
Saya kunci aja deh dari luar.
gak ada sih
Mana ya?
Gak ada sih.
Susah banget dibukanya.
Yang bener aja deh.
Apa Sienna bener-bener gak punya uang sama sekali?
Buang-buang waktu gue aja deh.
Pasti ada di situ.
Kayak ada orang di dalam.
Kalau gue ketahuan.
Gue gak tahu harus berbuat apa.
Gue harus cepet-cepet keluar dari sini.
Sebelum dia sadar kalau gue nggak ada di luar.
Aduh, ini gimana dong?
Gimana gue cari keluar dari sini?

Rena mau ikut dorong juga.
Oma, aku mau donat. Ya. Oh.
Kamu mau donat?
Tapi ini kita udah mau pulang.
Sekalian buat dibawa bekal ke villa besok, yes?
Asyik, mau Oma.
Rena kayaknya kepengen banget sama donat ya.
Belum bisa tepati janji bikin donat.
Jadi aku makan donatnya di luar aja.
Udah beli deh.
Boleh, boleh, boleh. Boleh tuh.
Lumayan.
Calon mertuanya Kiki.
Udah selesai belanjanya, Tan?
Sudah, Ki, alhamdulillah.
Kalau gitu saya duluan ya, Bu.
Kiki boleh nggak nitip kue buat
Mas Randy buat cemil-cemil di rumah sama tante juga ya.
Boleh nggak Bu sebentar?
Sama sekalian Ibu mau beliin Reina donat gitu loh, Bu, ya.
Ada, Bu, tenang aja, Bu.
Tante Mayang tunggu sebentar ya.
Aduh Ki, nggak usah, aduh ngerepotin deh.
Gak apa-apa, Tante.
Sebentar ya, Tante.
Nanti udah tau kan ya, Ki?
Aduh, ini jadi ngerepotin ya, Bu.
Kiki emang seneng kok.
ini kan emang seru rani ya
Orangnya memang begitu.
Iya, emang senang direpotin dan memang dia rajin sekali.
Makanya saya senang banget dia di sini.
Emang Kiki buat orang jadi gembira ya.
Itu dia.
Jadi kayak oh.
Nanti titip buat Mas Randy sama Tante Mayang di rumah.
Ini ada dua, silakan Tante.
Repot nggak dititip di sini dulu?
Tuh cuma ada tante sama Randy aja.
Udah satu aja.
Ih, gak apa-apa, Tante.
Ini satu buat Reina, donatnya Reina.
Ki, ini kebanyakan buat Karena aja ini.
Nanti bisa dimakan buat besok.
Sekali nih Kiki.
Jadi nggak enak ini.
Gak apa-apa.
Miss Kiki, kok aku cuma satu?
Ini buat Kakak Rena aja.
Ih, Raina, inget gak apa kata Oma sama Mama kalau anak kecil itu nggak boleh makan manis-manis?
Iya juga sih bener.
Cuman juga kagak baik itu yang manis-manis buat orang dewasa.
Ntar takut kena diabetes.
Saya tuh khawatir akan kesehatannya Bu Mayang gitu loh.
Nah, ini buat Kakak Rena aja.
No. Cukup satu aja buat tante sama Riri.
Terima kasih loh.
Makasih, Bu Rosa.
Sampai ketemu besok ya.
Ih, kamu mertua.
Dibilang itu kagak bagus buat kesehatan.
Ntar kalau dia kagak bisa datang ke villa bagaimana?
Yaudah yuk.
Mau berantem di sini, ayo.
Saya udah malam nih.
Ada apa ya?
Ini sebenarnya Sienna mau ngomong apa?
Kamu datang ke sini nyari aku, ada perlu apa?
Apa ada yang bisa aku bantu atau.